Tempat ini aman, Yunda. Bismillah. Ya Allah, aku mohon selamatkanlah Rai Surawisesa. Kembalikanlah dia tanpa kurang satu apa pun, ya Allah. Rai Kian Santang.

Dalam ancaman, Yunda.
Mereka semua dalam bahaya.
Sepertinya istana telah dikuasai oleh para penjahat itu.
Entah bagaimana nasib Ibunda Subang Larang.
Dan juga para penghuni istana lainnya.
Tadi aku sudah memerintahkan Ibunda Kentring Manik.
Dan juga Ibunda Subang Larang untuk mencari tempat yang aman.
Namun aku tidak tahu pasti bagaimana keadaan mereka.
Suara siapa itu?
Sebaiknya sekarang kita periksa ke sana.
Tidak, biar aku saja memeriksanya.
Kalian tetap di sini.
Tidak, Raka. Kita harus melihatnya bersama-sama.
Aku yakin ini semua adalah jebakan.
Jebakan untuk menangkapmu, Raka.
Kau benar, Rai. Kita periksa bersama.
Bedebah ini adalah Amuk Marugo.
Dia itu kakak dari Kentring Manik.
Istri dari Siliwangi.
Dan siapa pun yang berhubungan dengan Siliwangi.
Jangan pernah diberi ampun.
Nyai. Tuan, Nyai. Benar. Aku memang Raka.
Dari Rai Prabu Siliwangi.
Tolong kalian jangan bunuh.
Aku, karena aku sangat.
Mati sekarang juga. Aku tidak bohong. Aku bersumpah, Tuan. Ternyata kau adalah seorang penjilat. Kau
Bicara seperti ini karena kau mencari selamat. Aku tidak berbohong. Aku bersungguh-sungguh. Bahkan aku.
Dari dulu menantikan kehancuran Rai Prabu Siliwangi, seluruh orang-orang Pajajaran.